Peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia ke-77 tinggal hitungan hari.
Persiapan Paskibraka 2022 terus dimatangkan.
Capaska melakukan latihan upacara gabungan.
Latihan yang berlangsung selama 2 hari ini dilakukan pasukan Paskibraka.
Bersama pasukan protokol kepolisian, pasukan protokol TNI Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Serta pasukan pengamanan Presiden, Paspampres, dan Korps Musik dari Angkatan Darat, Laut, dan Udara.
Di tengah pandemi, seluruh pasukan berlatih dengan protokol kesehatan ketat.
Lapangan pun dikondisikan menyerupai pelaksanaan upacara di Istana Negara.
Dan sebelumnya sejak 15 Juli 2022 kemarin.
Itu adik-adik Paskibraka hadir ke sini kemudian melaksanakan latihan bersama dengan Paspampres.
Dan ini adalah hari pertama.
Kita menghadirkan latihan bersama dengan pasukan protokol dan satuan musik ya tentunya.
Terdiri dari TNI dan Polri.
Kemudian Paskibraka itu jumlahnya hari ini latihan 645 orang.
Perbedaannya adalah di jumlah orang ya, kekuatan.
Kalau kemarin tahun.
Lalu itu memang jumlahnya terbatas.
Ini tahun ini kita akan memainkan penuh kekuatan.
Latihan gabungan dilakukan sebagai bentuk adaptasi, mengetatkan kekompakan, serta meningkatkan semangat kebersamaan.
Kita melaksanakan latihan gabungan ini selama 2 hari.
Hari ini dan besok tentunya.
Targetnya adalah pelaksanaan kegiatan.
Urut-urutan kegiatan.
Gerak langkahnya, derap langkahnya, kebersamaannya, kemudian ketahanan fisiknya juga.
Ini sesuai dengan apa yang kita harapkan.
Demikian juga adik-adik Paskibraka nanti yang akan melaksanakan kegiatan di Istana Merdeka.
Latihan gabungan ini berlanjut pada gladi kotor dan gladi resik yang berlangsung di Istana Negara, Jakarta.
Indrayani Laksmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Balik kanan, langkah.